Anda masih di CNN Indonesia Tech News.
Bisnis UKM atau usaha kecil menengah menjadi pilihan banyak sekali orang untuk memulai bisnisnya.
Tapi nilai jual sebuah produk nggak hanya dilihat dari kualitasnya, namun juga dari desain dan kemasannya.
Ini ada sebuah startup asal Surabaya yang fokus dalam bidang desain produk yang dapat membantu meningkatkan nilai jual sebuah produk UKM.
Seperti apa sih caranya begitu?
Ini informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami bisa selalu Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri. Ingat, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Monica Haryati, ibu dua anak ini sudah menjalankan bisnis melalui program Pahlawan Ekonomi Pemerintah.
Kota Surabaya sejak 2010.
Monica bersama anaknya kini memiliki bisnis kuliner, yakni memproduksi roti, kue lapis, kue kering, dan klaper tart.
Sadar akan pentingnya packaging sebuah produk dengan memanfaatkan teknologi.
Monica dan Joanna anaknya mengakses startup Tata Rupa untuk menemukan desainer produk yang akan membantu mendesain kemasan produk bisnisnya.
Meski membutuhkan proses yang tidak singkat,
Monica mengaku packaging menarik sangat membantu dalam.
Menaikkan nilai jual produknya.
Jadi menyamakan persepsinya itu agak susah.
Tapi setelah mereka memberi kita panduan.
Bu, kalau jadinya seperti ini itu lebih bagus, bla bla bla bla.
Karena desainernya itu anak-anak muda, anak-anak sekarang.
Itu mereka pandangannya itu lebih simple, lebih enak.
Jadi saya lihat hasilnya itu lebih oke.
Biaya ternyata hasilnya juga bagus.
Dan ternyata di pasaran juga diterima gitu.
Biasanya untuk sekali dua kali itu sulit memang.
Tapi nanti setelah maksudnya kayak setelah udah ngobrol banyak, sama-sama tahu, saling sharing.
Nah, akhirnya bisa ketemu gitu desain yang cocok gitu untuk pasar.
Tata Rupa sudah menata rupa produk-produk UKM asal Surabaya sejak 2015.
Program kolaborasi antara wadah pelaku kreatif yakni Kreavi.
api.
Serta program UKM Surabaya Pahlawan Ekonomi ini siap menaikkan nilai jual produk UKM dari segi desain dan branding.
Mas Vincent, bisa diceritain tata rupa itu apa sih?
Jadi di mana kita kolaborasi antara Pahlawan Ekonomi dengan Kreavi di Surabaya.
Jadi gimana kita kayak bantu UKM-UKM di Surabaya supaya dia bisa naik kelas nih.
Produk-produknya dia jadi lebih baik lagi dari sebelumnya gitu.
Jadi Tata Rupa itu kayak pertemuan antara UKM sama teman-teman desainer.
Di mana produknya UKM.
Jadi di rebranding packagingnya kayak gitu.
Oke, untuk Tata Rupanya sendiri ini berbasis web atau aplikasi sekarang?
Sekarang kita basisnya emang masih website.
Jadi kita juga ada website di mana kita kumpulin semua produk-produknya.
Juga bisa dijual di sana juga.
Bisa beli produk hasil Tatoarba di sana.
Kita juga ada kayak semacam apa ya, kayak sosial media di mana kita lihat loh hasil before dan afternya.
Sebelum sudah di packaging gitu. Perubahannya apa?
Dan di sana bisa juga belajar, oh ternyata packaging yang kayak gini bisa, produk kayak gini bisa di packaging yang bagus.
Kayak gini.
Proyek yang dimulai pada 2015 ini berawal dari 10 desainer saja.
Saat ini, sudah ada sekitar 300 desainer produk yang terdaftar di dalam Tata Rupa.
Sementara ini masih beroperasi di Surabaya saja.
Tentunya, para desainer ini juga berharap dapat mengembangkan sayap untuk membantu UKM-UKM di wilayah lain di Indonesia.
Rizky Renardi, Surabaya.